Jangan kasih alamat ini karena rahasia, oke?
Ya udah Bu, kalau kayak gitu saya nggak bakal bocorin ke mereka orang.
Aku barusan dengar pembicaraan kamu sama Lastri.
Tentang kamu menelantarkan jamaah umroh.
Biro Travel Langit Berkah.
Iya, tapi barusan teman saya telpon.
Katanya travel biro Langit Berkah itu penipu loh, Mas.
Banyak modusnya. Saya kan jadi takut ketipu.
Di langit berkah.
Iya, Langit Berkah yang punyanya Ibu Uri.
Saya cuma jaga bengkel, mana sanggup saya buat berangkat umroh.
Terima kasih infonya. Iya.
Aku boleh main nggak?
Oh, boleh dong, justru aku seneng banget tahu.
Aku udah tungguin kamu dari tadi.
Fana hanya membawa amal. Kok malah bengong sih?
Aku nggak, rumah kamu bagus ya.
Kayaknya di dalam nyaman deh.
Aku tuh pandai mendesain.
Suami kamu ada nggak?
Kamu kok betah sih?
Kalau aku betah.
Sekarang ada kamu.
Kamu yang selalu nemenin aku.
Betah jadi duda.
Kamu bisa aja deh ngomongnya. Um.
Sepertinya ibu kamu gak suka dengan aku.
Udahlah, cuekin aja.
Namanya juga orang tua.
Yang penting kan.
Sejak kamu ngomong seperti itu.
Aku semakin sayang dengan kamu.
Sekarang kamu lihat mataku.
Ya udah kalau begitu.
Aku sekalian pamit pulang ya.
Kan kamu baru datang.
Tapi kamu sering-sering ke sini ya.
Ngapain kamu ke sini?
Kan aku udah bilang nggak bisa lewat telepon apa?
Ngomongnya nggak usah keras-keras.
Tapi Bu, banyak calon jamaah umroh yang marah.
mereka nanya kapan berakhirnya
mereka nanya kapan berakhirnya

Itu jadi tugas kamu untuk menjelaskan ke mereka.
Suruh mereka sabar.
Bentar lagi juga mereka berangkat kok.
Ada yang minta duitnya kembali aja, Bu.
Mana ada sih orang transfer terus dibalikin?
Nah, ada juga yang minta alamat rumah sini, Bu.
Jangan sekali-kali ya kamu kasih alamat sini.
Ini rumah rahasia.
Kamu gak boleh bagikan ke siapa-siapa.
Tapi Bu, saya takut, saya bingung kalau ketemu mereka.
ya udah cuekin aja
ya udah cuekin aja
ya udah cuekin aja
jangan kasih alamat sini karena rahasia
Jangan kasih alamat ini karena rahasia.
Ya udah Bu, kalau kayak gitu saya nggak bakal bocorin ke mereka orang.
Apa sih nih kamu?
Aku barusan dengar pembicaraan kamu sama Lastri.
Tentang kamu menelantarkan jamaah umroh.
Wuri. Apa sih nih kamu? Aku barusan dengar pembicaraan kamu sama Lastri.
Tentang kamu menelantarkan jamaah umroh.
Denger apaan sih? Udah nguping salah lagi. Aku jelas-jelas dengar dari situ. Ya udah, sekarang.
Mas maunya apa? Mendingan Mas itu urusin bengkel Mas, nggak usah ngurusin pekerjaan saya, Mas.
Wuri, kamu itu istri aku. Kalau terjadi apa-apa sama kamu gimana? Ya udah, nggak.
Usah dipikirin, Mas pikirin aja urusan.
Aku ingetin sama kamu ya, jangan pernah macem-macem dan zolim kepada jamaah umroh.
Mas, gak usah ceramah deh. Kayak situ udah bener aja, Mas. Urusin dirimu sendiri, Mas.
Bu, ini masalah perasaan saya, Bu.
Perasaan saya gimana kalau ditanya sama orang banyak?
Mereka kapan berangkatnya?
Mereka sudah tunggu terlalu lama, Bu.
Tapi kamu jangan berhenti sekarang.
Tunggu sampai saya dapat ganti kamu, oke?
Pokoknya mulai hari ini saya mau berhenti kerja dari Ibu.
Itu dia orangnya.
Itu dia orang. Ayo, sini, sini.
Ibu dia travelnya berkah kan punya Bu Wuri.
Iya, ada apa?
Bu, asal ibu tahu aja Bu ya.
Banyak yang sudah dibohongin sama ibu.
Dia sudah membayarnya, tapi belum berangkat.
Udah, kalau.
Itu kita bawa aja ke kantor polisi.
Dia itu anak buahnya Ibu Wuri.
Dia itu sekongkol, tahu?
Saya cuma bagi-bagi brosur doang.
Saya tidak tahu apa-apa.
Waalaikumsalam, Pak Samsul.
Maaf Pak Samsul sebelumnya.
Ada apa ya, Bu?
Saudara saya itu mau menuntut Bu Wuri.
Karena sudah bayar lunas tapi tidak diberangkatkan umroh.
Dan banyak jemaah yang udah ditelantarkan Bu Wuri.
Sejujurnya saya malu banget.
Tapi saya akan sampaikan semua ini ke istri saya.
Ada apa, Bu?
Tenang, Ibu tenang.
Gak usah panik gitu.
Hampir aja dibawa ke kantor polisi.
Saya dianggap sekongkol jadi anak buah ibu.
Pokoknya saya nggak mau kerja sama ibu.
Saya minta uang yang pernah Ibu janjikan.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Ada apa ini ribut-ribut? Hah?
Gak usah ikut campur.
Ibu masuk aja.
Kayaknya ada yang dirahasiain Wuri.